Sabtu 26 September 2020 menuai polemik. Kepolisian daerah Sulawesi Tenggara sendiri memastikan tidak ada instruksi Kapolda perihal penggunaan helikopter untuk
Membubarkan aksi demonstrasi mahasiswa. Saat ini, pilot helikopter tersebut masih menjalani pemeriksaan di Divisi Propam Polda Sulawesi Tenggara.
Helikopter yang terbang rendah tepat di atas para demonstran pada peringatan setahun kematian Yusuf Kardawi dan Randi.
Berhasil membubarkan masa mahasiswa termasuk barikade polisi yang sedang mengamankan jalannya aksi demonstrasi.
Sebanyak tiga kali helikopter Polda Sultra tersebut terbang rendah di atas para demonstran.
Yang menyebabkan debu dan material sampah beterbangan yang dapat membahayakan demonstran maupun barikade polisi.
Menanggapi hal tersebut, Ombudsman Republik Indonesia atau ORI Perwakilan Sulawesi Tenggara menduga adanya cacat prosedur.
Pasalnya, penggunaan helikopter dalam penanganan aksi unjuk rasa tidak diatur dalam Peraturan Kapolri Nomor 2 Tahun 2019 tentang penindakan huru hara.
Karena itu, Ori Sultra akan mendalami insiden ini dan meminta klarifikasi dari pihak Polda Sultra.
Diduga penggunaan helikopter itu atas penjelasan dari pihak Polda kemarin bahwa itu tidak sepengetahuan Kapolda.
Berarti terjadi insprosedural dalam pengeluaran helikopter itu.
Ini akan kita dalami.
Siapa yang memerintahkan penggunaan operasional helikopter?
Pengerahan helikopter yang terbang rendah untuk membubarkan aksi demonstrasi mahasiswa di Mapolres Sultra 26 September lalu menjadi salah satu pemicu kericuhan. Mahasiswa yang
Kocar kacir karena debu dan sampah yang berterbangan akibat helikopter yang terbang rendah kembali melakukan aksi dan mulai melempari polisi.
Aksi demonstrasi itu berujung rusuh.
Sedikitnya dua mahasiswa terluka dan 15 lainnya diamankan sebelum akhirnya dibebaskan pada malam harinya.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.